Nah, yang kayak gini nih yang buat gue dari dulu gak pernah kurus.
Baru olahraga dikit aja udah nyerah.
Ya biarin aja, itu kan masalah lo dulu.
Sekarang kan kalau gue gak olahraga juga gue gak bakalan gemuk lagi.
Tapi ingat, kalau gendut lagi lo harus rajin olahraga.
Biar nggak berlemak lagi. Gue nggak akan gemuk lagi. Dia dikunciin dari luar, Pak. Dikunci di luar. Gak ada kunci.
Kok di luar, ya kan? Ada kunci. Ini kunci apaan ya, Pak? Iya, Pak. Kuncinya jelas-jelas.
Lo kan gak salah, Nat.
Terus nggak lo kasihin surat yang lo terima itu?
Tapi Lino malah ngaku kalau dia yang nulis surat itu.
Terus dia juga ngaku kalau dia yang ngunci pintu gudang dari dalam.
Duh, si Lino tuh stupid banget sih.
Udah jelas-jelas dia juga dijebak sama Hani.
Eh, dia malah ngebantuin Hani lagi.
Dan bikin masalah buat diri sendiri.
Gimana sih tuh anak?
Gue nggak tahu.
Terus sekarang gimana dong?
Anak-anak satu sekolahan pasti gosipin gue yang enggak-enggak sama Lino.
Mereka gak puas deh udah ngajak-ngajak gue selama ini.
Udah lah, Nat, udah.
Emang sih sekarang tuh Hani tuh bener-bener keterlaluan banget.
Pokoknya kita bakal balas dia, Nat.
Kita nggak boleh tinggal diem.
Kali ini kita harus bisa bales si Hani.
Duduk sini aja.
Kayaknya meja ini licin deh untuk orang.
Keterlaluan banget sih Cheers Tiger.
Indri itu kan pernah jadi anggota cheers mereka.
Sorry banget ya, Dri.
Ambil sisi positifnya aja lah.
Lo bisa sekalian diet juga kan?
Kayaknya pinggang lo juga udah mulai berlemak tuh.
Udah gak pernah latihan cheers lagi.
Kalian semua tuh pada keterlaluan banget sih.
Ups, ada yang marah nih.
Biasa, pahlawan pembela kebenaran.
Pahlawan pembela kebenaran.
Tapi kayaknya personelnya kurang satu deh.
Udah deh, Ndri, lo ikut gue aja.
Wah, kayaknya ada anggota Charles Angel yang baru nih.
Sumpah deh, geng Cheers Tiger tuh nyebelin abis.
Kali ini kita harus balas mereka.
Tapi caranya gimana?
Dri, lo punya ide nggak?
Eh, betulan ya, pinggang gue kelihatan berlemak banget.
Aduh, gimana dong? Matilah gue.
Betulan nih pinggang gue udah kayak koala gitu.
Gemuk-gemuk gitu, aduh.
Eh, lu tuh gak usah hiperbola gitu deh.
Lagian omongannya Hani lu dengerin.
Eh, denger ya.
Body lu tuh oke banget.
Terus lo tuh cantik banget.
Jadi udah gak ada masalah apa-apa kan?
Ngapain mesti diribetin sih?
Ngapain sih lo yang kayak gini dibawa ke meja kita?
Betul lagi kata Hani.
Gue tuh udah kayak gemuk banget deh.
Mau lo tuh sebenarnya apa sih?
Mau lebih kurus lagi?
One, two, three, four, five, six. Aduh, sih, aku capek nih.
Itu kan Rita Armiar, penari dan kreografer yang lagi ngetren banget.
Oh, ternyata dia fitness di sini juga.
aduh aduh sumpah dia udah gak kuat lagi nih
Aduh, sumpah deh gue udah gak kuat lagi nih. Capek. Pegel banget lagi.
Nah, yang kayak gini nih yang buat gue dari dulu gak pernah kurus.
Baru olahraga dikit aja udah nyerah.
Ya biarin aja, itu kan masalah lo dulu.
Sekarang kan kalau gue gak olahraga juga gue gak bakalan gemuk lagi.
Tapi ingat, kalau gendut lagi, lo harus rajin olahraga.
Biar nggak berlemak lagi.
Gue gak akan gemuk lagi.
Gym gak cocok deh buat gue.
Alat-alatnya nggak ada yang pas buat gue.
Lagian, badan gue udah sekecil ini.
Ngapain juga gue bakar lemak.
Lagian lo sih ada-ada aja. Alat seberat itu lo pakai aja.
Makanya rubah dulu dong setelannya.
Jadi dari tadi lo berdua ngeliat gue?
Gue malah ketawa-ketawa aja ngeliat muka Mupeng lo. Aduh, bilang.
Olahraga itu bagus buat kesehatan, Mil.
Bukan cuma buat ngurusin badan.
Lo ngapain sih peduli banget sama si Indri?
Ih, kayak lo gak tahu aja.
Biasanya dia kan jahat banget sama kita-kita.
Terus lo gak merhatiin apa? Yang dia urusin tuh cuma badannya aja.
Kasian sama Indri.
Soalnya keadaannya Indri itu ngingetin sama keadaan kita.
Waktu kita belum jadi cewek beken.
Selalu diledekin, disalah-salahin.
Padahal kita nggak ngelakuin salah apa-apa.
Keadaan kita waktu jadi cewek nggak beken.
Emang lo pernah jadi cewek gak beken?
Ini kan bisa jadi alasan gue ketemu sama Natra, ya kan, Nat?
Habis kalian nggak tahu kan gimana rasanya diskors.
Gue tuh dikurung di rumah sendirian.
Mana gak ada temen lagi.
Awas aja tuh si Lino.
Ntar kalau gue ketemu sama dia tuh ya di sekolahan.
Three on three balas pantun.
Three on.
Putri Dance.
Wah, Bu.
tidak tidak tidak
Juga nih.

Ya sutra deh, terserah Mbak aja.
Nah. Dri, Dri, Dri, Dri, latihannya tuh udah selesai.
Indri, woi, ya, woi, ya.
Aduh, udah gimana sih? Lu gak ngeliat apa?
Gue masih gemuk, tau?
Eh, asal lo tahu aja ya, denger nih.
Maksimal berat badan kita itu turun dalam satu minggu tuh 1,5 kilo.
Jadi lo gak usah diforsir.
Iya tuh Mbak, bilangin sama temennya kalau aerobik itu jangan kayak kejar setoran deh.
Tau gak tadi di depan gue liat apaan?
Tadi di papan pengumuman gue liat ini.
Makasih ya sudah nunggu Akika.
Itu bukan gebetan gue tadi.
Oh iya ya. Sorry nih Mil, bukannya mau bikin lo patah hati.
Menurut gue, gebetan lo itu gayanya kelewat mesra.
Gue kalah sama cowok.
Kayaknya gudang bakal kena gerebek lagi nih hari ini.
Nih, ini Lino udah selesain pom-pom yang waktu itu Lino janjiin.
Oke, thanks.
Hebat juga lo, No. Gak percuma deh lo crash course 3 hari kalau bisa nyelesain kayak gini, ya nggak?
Eh, ya udah, keluar gi sono.
Ngapain lagi lo masih di sini? Emang penting ya lo ada di sini?
Han, Han, kalau gitu Tino balik ke kelas dulu ya.
Ya, Han ya. Dadah. Dadah, Hani.
Eh, tunggu. Eh, Han, lu tuh jangan kebangetan ya sama Lino.
Lu tuh udah ngerjain dia sampai dia kena skors.
Terus tanpa minta maaf sekarang lo minta dia bikinin pom-pom dan lo usir dia seenaknya.
Gak terlalu terima kasih banget sih lo.

Udah cukup gue toleransi sama lo. Gue mau ngapain sama Lino, itu urusan gue.
Lino aja gak keberatan, kenapa lo mesti marah? Emang lo pikir lo siapa? Penguasa sekolah?
Eh, gue kasih tau lu ya, lu tuh bukan siapa-siapa.
Lo emang beken, tapi lo gak bisa ngalahin kekuasaan Hani di sekolah ini.
Lo itu masih jauh di bawah kita dan lo gak bisa ngalahin kehebatan kita, tahu?
Gue boleh cabut sekarang nggak?
Jadi itu maksud lo, caranya?
Nih, di dance 3 on 3 kita buktiin tim lo dan tim Sisil. Siapa yang lebih menang, itu yang paling hebat. Gimana?
Wah, nggak waras dia.
Eh, asal lo tahu ya, nyokapnya Hani tuh dulu penari internasional. Dari belum bisa jalan juga Hani udah bisa nari.
Oh, jadi lo nantangin Hani untuk lomba ngedance?
Hani pasti menang, ya nggak, Han?